Nah, Nasdem udah bagus mengusung atau mendukung lah. Tapi mesti cari partai yang lain.
Masih 4-3 partai. Mereka juga takut dong kalau partai berubah, minta mahar. Kalau ini kan nggak
Mahar ini. Kampanye semua mereka akan turun loh ini. Teman Ahok ini. Iya kan, akan turun kan. Malah mereka punya rencana kok kampanye.
Orang mau datang ketemu saya jual tiket tuh. Iya. Kayak nonton konser ini. Karena dia juga punya banyak.
Artis yang relawan kan. Nah, ini menarik. Ayo malam itu ya kalau lihat niat kalian kayak begitu ya sudah, saya.
Pertaruhkan aja, kalau kalian gagal ya sudah. Kalau partai marah dengan saya, berarti saya.
Akan selesai Oktober 2017. Sudah siap Pak Ahok dengan itu? Oh iya, saya akan bereskan semua transparansi.
Rencana kerja. E-budgeting, template. Ya minimal saya ninggalin tempat ini sudah jalan dengan baik.